Seorang pencuri sepeda motor di Jember, Jawa Timur babak belur saat tertangkap.
Tangan sedang beraksi, warga yang tersulut emosi sempat akan membakar pelaku.
Sementara itu di Takalar, Sulawesi Selatan, seorang pelaku pencurian sepeda motor sempat mengamuk saat ditangkap polisi.
Inilah video amatir yang menunjukkan pelaku pencurian sepeda motor yang diamankan pihak kepolisian dari rumah warga di Desa Petung, Kecamatan Bangsal Sari, Jember, Jawa Timur.
Pelaku babak belur setelah tertangkap saat akan melarikan sepeda motor curiannya.
Warga yang tersulut emosi sempat akan membakar pelaku, tetapi polisi segera mengamankan pelaku berusia 29 tahun tersebut.
Polisi juga menyita barang bukti sebuah telepon seluler, kunci T, dan satu unit sepeda motor milik korban.
Sepeda motor dinaiki. Namun baru berjalan beberapa meter ketemu sama pemilik. Ya.
Pak Suparno, petani yang sedang mengerjakan sawahnya di bawah sana.
Seorang pencuri sepeda motor berinisial AR mengamuk saat ditangkap aparat Satreskrim Polres Takalar, Sulawesi Selatan.
Pelaku sempat tidak mengakui identitas dirinya saat rumahnya dikepung polisi.
AR adalah target operasi polisi sejak 2 bulan lalu.
Telah dua kali melakukan pencurian sepeda motor milik petani setempat.
Berdasarkan pengakuannya, uang hasil pencurian digunakan untuk berfoya-foya.
Sementara itu, aksi pencurian sepeda motor yang terjadi di depan rumah di Jalan Antilop 5, Cikarang Pusat, Bekasi pada Minggu terekam kamera pengawas.
Dalam rekaman CCTV, terlihat dua pelaku datang dengan mengendarai sepeda motor.
Dalam aksi tersebut, pelaku hanya membutuhkan waktu kurang dari 1 menit untuk membawa kabur sepeda motor milik warga setempat.
Aksi pencurian itu telah dilaporkan kepada pihak Polsek Cikarang Pusat.